Menggelar upacara peringatan hari ulang tahun ke-75 kemerdekaan RI.
Kali ini seorang polwan yakni Ibtu Trifonia Situmorang bertugas sebagai komandan upacara.
Upacara yang digelar di markas FPU 11 UNAMID Darfur hanya dilakukan di lingkup internal Polri.
Karena terjadinya pandemi COVID-19 pada tahun ini. 45.
Walaupun demikian, upacara peringatan tetap berlangsung hikmat.
Dengan Inspektur Upacara Kepala Satgas FBU 11 UNAMID AKBP Henley Moningke.
Sementara itu, 3 polwan menjadi anggota tim pengibar bendera.